Babak baru pasca kelangkaan minyak goreng kini terjadi.
Sejak harga eceran tertinggi minyak goreng kemasan dicabut di Pasar Mampang, Jakarta Selatan,
Minyak goreng curah kini sulit ditemukan.
Jikapun ada, harganya di atas harga yang ditentukan oleh pemerintah.
Yakni Rp14.000 per liter atau Rp15.500 untuk ukuran 1 kg. Itu cuma dapat 4 jerigen. 4 jerigen itu cuma buat hari Senin aja udah. Hari Selasa ini tadi kita nggak jual. Karena hari Senin kita cari udah nggak ada. Ada orang dibatasi. Katanya dapatnya cuma 2 jerigen aja ngantri. Itu yang buat orang dagang.
Jadi kita ya udah susah apa adanya kita. Di pasar tradisional Tomang Barat Tanjung Duren, Jakarta Barat,
Satu liter minyak goreng curah dijual dengan harga Rp22.000 per liter.
Saya udah nyari minyak curah ke pasar-pasar, sampai ke Ciledug nggak ada.
Oh, udah berapa tempat, Pak, yang Bapak datengin?
Pak? Kalau kemarin sampai ke Jelambar, sampai ke Jembatan Besi, terus tadi.
Ke Pasar Kebayoran Lama, sampai saya kelilingin.
Nggak ada minyak.
Di Samarinda, Kalimantan Timur, di tengah guyuran hujan.
Ratusan pedagang gorengan antri di halaman parkir Rusunawa.
Untuk mendapatkan minyak goreng curah.
Sebagian besar pedagang sudah hampir 3 minggu tidak bisa berjualan.
Karena mahalnya harga minyak goreng curah.
Pisang tahu. Sudah lama nggak jualan?
Kenapa, Bu? Susah dapat minyak goreng ya?
Kadang-kadang saya sampai segiri.
Sudah maghrib.
Saya yang keliling cari.
Tidak ada ya.
Salah satu pedagang gorengan Rusmida membawa 8 jerigen.
untuk membeli 100 liter minyak goreng curah.
Pedagang gorengan lainnya, Rustina,
Membeli 50 liter minyak goreng curah.
Untuk melanjutkan usaha gorengan.
Yang telah lama terhenti sejak tingginya harga.
Pedagang gorengan dilayani membeli hingga
Liter selama memiliki surat keterangan.
Dan telah terdata oleh Pemkot Samarinda.
Tim Liputan CNN Indonesia.